Siapa kalian? Kami anak buah Kurang Tujuh. Mau apa datang kemari? Kami mau mengambil bayi yang baru lahir. Bayi? Di sini tidak

Panas banget sih sayang. Hmm? Sabar ya sayang, jangan nangis ya. Aduh.
Maafin ibu ya sayang ya, ibu nggak tahu. Ntar ibu beliin obat ya, ya. Jangan nangis ya sayang.
Jangan nangis ya. Ya! Mati kamu semua. Yes, ye, menang. Ha, yes, menang. Sakuria. Hah? Iya, Bu. Ibu, ayah kapan pulang? Nanti ya, kalau kamu sudah besar, ayah pasti pulang dari kota.
Bu, tapi kan aku kan sudah besar, Bu.
Boleh nggak aku mencari ayah ke kota?
Iya, boleh. Tapi nanti ya.
Apa, Bu? Nganterin hasil jahitan ke tetangga?
Bukan. Tadi pagi kan ibu telat ke pasarnya.
Begitu sampai di pasar, ikannya habis.
Padahal ibu ingin banget masak ikan.
Nggak usah deh, nggak jadi.
Sekarang mendingan ibu masak sayur bening aja ya.
Ibu mau masak ikan. Aku harus cari ikan.
Oh iya, gimana kalau aku ke sungai?
Ayo terjun cepat. Ayo sini.
Wah, Airnya banyak banget. Ayo.
Pasti ikannya banyak nih.
Air sebanyak ini kok nggak ada ikannya sih? Hah.
Mungkin kalau ke tengah, ikannya banyak nih.
Akhirnya dapat juga.
Tuh kan bener, makin ke tengah makin banyak ikannya.
Sangkuriang, anakku, kamu di mana?
Sumbi, kenapa di sini? Ada apa?
sumbi ada apa
tak ada apa
enggak ada apa apa

ayoek daya dilihat bagaimana disini